Buah-buahan merupakan jenis makanan yang dikenal kaya akan manfaat.
Khususnya untuk menjaga kesehatan tubuh.
Secara umum, buah-buahan merupakan sumber nutrisi.
Seperti vitamin, mineral, dan juga antioksidan yang dibutuhkan oleh tubuh.
Tidak heran, buah-buahan selalu dijadikan sebagai pilihan utama.
Sumber nutrisi penting untuk tubuh karena mudah diperoleh.
Salah satu yang rutin mengkonsumsi buah-buahan ialah Jessica Odilia.
Beragam jenis buah-buahan mulai dari apel, jeruk, melon, semangka, hingga alpukat.
Merupakan jenis rutin yang dikonsumsi Jessica.
Namun, untuk menjaga kebersihan dan kandungan nutrisi dalam buah,
Biasanya Jessica akan membersihkan buah terlebih dahulu.
Kemudian buah tersebut akan disimpan sesuai dengan jenisnya.
Biasanya Jessica menyimpan apel dan jeruk ke dalam kulkas.
Sementara melon dan alpukat disimpan di dalam suhu ruangan.
Yang masuk kulkas nih, ada apel, jeruk.
Nah, jeruk juga sebenarnya bisa di luar, bisa dalam kulkas.
Cuman kan lebih enak seger tuh di dalam kulkas kan.
Lalu kalau kayak pisang, salak, mangga itu di luar, di suhu ruangan juga nggak apa-apa.
Tahu nggak kalau memang ternyata ada buah-buahan yang harusnya tidak di dalam kulkas?
Kemarin-kemarin baru baca sih ada artikel katanya kalau semangka.
Udah dipotong, dimasukkan dalam kulkas itu antioksidannya berkurang.
Kebiasaan menyimpan beberapa jenis buah di kulkas juga dilakukan oleh masyarakat.
Selain untuk menjaga kesegaran buah, buah yang tidak habis dimakan.
Biasanya juga akan disimpan di kulkas agar tetap bisa dikonsumsi kembali.
Kalau buahnya kayak anggur, kiwi, stroberi itu biasanya masuk kulkas.
Atau misalnya buah yang udah dipotong, misalnya apel udah kepotong ya.
Saya masuknya masuk kulkas gitu.
Tapi ya kalau yang nggak masuk kulkas ya di sini.
Kalau misalnya apel utuh atau semangka yang masih utuh, itu nggak masuk kulkas.
Meskipun bisa menjaga kesegaran buah, tidak semua buah bisa disimpan di kulkas.
Menurut dokter gizi medik Luciana Anggraini,
Menyimpan buah di kulkas bisa memperlambat proses oksidasi atau pematangan pada buah.
Untuk buah-buahan dengan kandungan air sedikit,
Seperti alpukat, pisang, dan salak tidak disarankan untuk disimpan di dalam kulkas.
Hal ini dilakukan karena biasanya buah seperti alpukat dan pisang belum sepenuhnya matang ketika dibeli.
Jika dimasukkan ke dalam kulkas, otomatis proses oksidasi yang membuat buah matang akan terhenti.
Sehingga buah menjadi tidak matang dan tidak bisa dikonsumsi.
Sementara bagi buah yang sudah dikupas dan belum habis, bisa disimpan ke dalam kulkas.
Namun harus segera dikonsumsi agar kandungan nutrisinya tetap terjaga.
Misalnya kita makan apel nih, kita makan apel.
Kemudian nggak habis, taruh kulkas.
Sebaiknya ya jangan lebih dari 3-4 jam karena di situ ada proses oksidasi di sana.
Karena vitamin C itu sangat labil sifatnya.
Jadi sifat dari vitamin C itu salah satu vitamin yang labil banget.
Jadi begitu kena udara atau apa dia cepat menghilang.
Jadi baiknya tiga. Tiga.
Tapi itu juga harus ditutup dengan plastik ya.
Jadi jangan biarkan terbuka.
Sebaiknya buah yang telah dipotong atau dikupas lebih baik segera dikonsumsi dan dihabiskan.
Pasalnya, jika buah disimpan terlalu lama di dalam kulkas,
Akan mengurangi kandungan nutrisinya.
Akibat berhentinya proses oksidasi pada buah.
Franky Wijaya, Rizky Rahadian, Bandung, Jawa Barat.